Ele ele si Neng, katanya mau bantuin jemur.
Tuh, biar pinter.
Mobilnya suruh bawa ke sini aja.
Stop, stop, stop. Assalamualaikum, Pak Hansip.
Assalamualaikum, Pak Ustadz Kemet.
Pegangan yang kuat.
Nanti jatuh kamu.
Ini teh kuat.
Baru beli kulkas dua pintu, Pak Ustadz.
Hayu atuh, Pak.
Nanti kita teh belanja baju dulu.
Baru beli makanan?
Kenapa bukan Aa saja sih?
Engkom. Iya, Kang Akum, Ceu Esih. Habis beli kulkas dua pintu. Ayo, Kang, Ceu.
Kita mau beli apa, Mah? Kita mau ikutin Tante.
Esi. Kita lihat dia belanja apa nanti.
Rambut ini udah panjang gini. Mau ke mana, Iko? Ih, meni gaya pisan, euy. Ini mah dandanin.
Ikut sehari-hari. Mau ke depan, mau jalan-jalan. Oh.
Eh, ada Mas Suha? Astagfirullah. Kang Dadang.
Ceu Iko. Kom, kenapa duduk di belakang? Hati-hati, kamu kan lagi hamil. Habis beli.
Kulkas dua pintu, Mak. Dua pintu kan? Ayo atuh.
Saya permisi dulu.
Hati-hati, Kom.
Masa kalah sama tukang nasi?
Kita harus ganti kulkas.
Itu Koswara ke mana?
Istri dibiarin begitu.
Ih.
Udah pada gelo.
Ini Dede teh mau bagiin undangan pernikahan.
Pernikahannya Dede sama Sobri, Mak.
Insya Allah Ama datang sekeluarga.
Kok sepi, Mak? Mimin ke mana?
Mimin ada di dalam.
Tapi lagi sibuk.
Ya udah, kalau gitu salamin aja buat Mimin ya, Mak.
Ya, nanti saya sampaikan ya, deh.
Salam buat Maeros.
Makasih ya deh. Sama-sama.
Hati-hati deh. Iya.
Sebentar, sebentar.
Aa, kenalin ini teh bapaknya Mimi.
Oh, saya teh Sobri, Pak.
Ini teh calon kamu yang dari Ciraos.
Kebetulan kalau begitu.
Saya mau tanya.
Apa benar kemarin itu ada orang buang bayi di Ciraos?
Itu teh kemarin lusa, Pak.
Tapi alhamdulillah udah dibalikin ke dinas sosial.
Ya, terima kasih.
Saya.
Saya permisi dulu, Pak.
Bapak, Dede pamit dulu.
Sorry ya, Pak.
Ele ele si Neng, katanya mau bantuin jemur.
Oh iya.
Tuh, biar pinter.
Mobilnya suruh bawa ke sini aja, Bi.
Emangnya kamu pikir muat apa?

Kita punya kulkas.
Papa udah jadi lagi.
iya pak lucu

Nah, ini nanti berasnya dimasukin dari sini sayang.
Oh gitu, Pa.
Iya, kamu bisa nggak?
Kamu mana kok?
Ikut ke Bogor yuk.
Ganti baju sana. Iya, Kum.
Tunggu sebentar ya.
Jennifer, Jennifer ganti baju juga ya.
Idoi mah suka lupa.
Masukin ini dulu ya.
Tumben datang ke sini.
Pak, boleh nggak Kusoy?
Saya minta daun kelapanya.
Mau jual kulit ketupat.
Boleh sok mangga silahkan.
Terima kasih Kusoy, Pak Saum.
Oh ya, nanti kalau laris hasilnya kita bagi dua.
Tidak usah dipikirkan itu mah.
Sok mangga silahkan diambil.
Terima kasih atuh.
Rejeki tidak ke mana.
Iya, Pak Saum.